Alasan kemanusiaan menjadi pertimbangan Presiden Joko Widodo memberikan grasi kepada terpidana korupsi Annas Maamun.
Presiden Joko Widodo menegaskan gerasi merupakan hak yang diberikan kepada Presiden atas pertimbangan Mahkamah Agung.
Selain itu, pengajuan grasi Annas Maamun yang divonis 7 tahun atas kasus alih fungsi lahan di Riau ini sudah melalui pertimbangan Mahkamah Agung dan Menko Polhukam.
Anas dinilai sudah tua dan sakit-sakitan, sehingga grasi diberikan berupa potongan 1 tahun masa hukuman.
Jokowi menegaskan pemberian gerasi kepada Anas tak bertentangan dengan semangat pemberantasan korupsi.
Sebab dari banyaknya gerasi yang diajukan, tak semua dikabulkan.
Atas grasi potongan 1 tahun hukuman ini, Anas yang kini ditahan di Lapas Sukamiskin Bandung diperkirakan bebas Oktober.
Tahun depan, 2020. Berapa yang mengajukan, berapa ratus yang mengajukan. Kita harus tahu semuanya dalam ketatanegaraan kita.
Gerasi itu adalah hak yang diberikan kepada presiden.
Atas pertimbangan dari Mahkamah Agung, itu jelas sekali dalam Undang-Undang Dasar kita.
Tidak, semua yang diajukan kepada saya, kita kabulkan, coba dicek berapa yang mengajukan, berapa ratus yang mengajukan dalam satu tahun, yang dikabulkan berapa, dicek betul.
Kenapa itu diberikan?
Karena memang dari pertimbangan MA seperti itu.
Pertimbangan yang kedua dari
Menko Polhukam juga seperti itu diberikan.
Yang ketiga memang dari sisi kemanusiaan, ini kan sudah umurnya juga sudah uzur dan sakit-sakitan.
Sehingga dari kacamata kemanusiaan itu diberikan.
Tapi sekali lagi atas pertimbangan mahkamah.
Dan itu adalah hak yang diberikan kepada presiden dalam Undang-Undang Dasar.
Pak tidak khawatir bahwa nantinya komitmen pemberantasan
Kalau setiap hari kita keluarkan gerasi untuk koruptor setiap hari atau setiap bulan itu baru silahkan dikomentari.